Kamera amatir warga merekam Hairudin, warga Manglit Cibitung yang terluka parah akibat diterkam buaya saat sedang memancing pada Minggu malam.
Peristiwa itu terjadi di area muara Kampung Basisir, Desa Sumberjaya, Kecamatan Sumur, Kabupaten Pandeglang.
Hairudin yang mengalami luka berat langsung dibawa oleh warga sekitar dengan kendaraan ke puskesmas terdekat untuk mendapatkan tindakan medis.
Ditemui pada Senin, Hairudin menuturkan saat kejadian ia sedang mengisi liburan dengan memancing ikan.
Saat merasa umpan di kailnya dimakan ikan, Hairudin berusaha menariknya, namun ternyata yang memakan umpannya adalah seekor buaya berukuran besar.
Kaki Hairudin yang berada di dalam sungai langsung diterkam buaya.
Ia beruntung warga sekitar segera datang untuk menolong.
Warga mengaku konflik buaya dan manusia sudah beberapa kali terjadi di lokasi ini.
Warga berharap petugas BKSDA mengevakuasi buaya agar tidak berdekatan dengan permukiman warga.
Terus saya jatuh, terus saya berkelahi di dalam.
Tuh, habis itu saya berkelahi dalam.
Buka tak itu tangan saya digigit sama saya, dipukul, dibukain itu dia gigit.
Oh, berusaha ngelepas Bapak. Terus berusaha melepas.
Terus dia tak mau lepas-lepas, malah kenceng dia.
Di Sukabumi, Jawa Barat, tim SAR gabungan akhirnya menemukan 4 dari 5 orang wisatawan yang tenggelam.
Setelah terseret ombak pantai selatan pada Minggu petang.
Jasad yang pertama ditemukan tim SAR dikenali sebagai Edi Prayogo, 25 tahun.
Warga Kecamatan Caringin, Kabupaten Sukabumi.
Almarhum tenggelam di Pantai Batu Bentang, Kecamatan Pelabuhan Ratu.
Jasad kedua adalah Rejik, 7 tahun, asal Kecamatan Ciracap.
Bocah ini tenggelam di Pantai Karang Penganten, Kecamatan Ciracap.
Sementara jasad ketiga adalah Rizky, 14 tahun, warga Kecamatan Cibadak yang tenggelam di Pantai Ombak Putih, Kecamatan Cikakak.
Jasad terakhir yang ditemukan oleh tim SAR gabungan dikenali sebagai Dio Saputra, 15 tahun, warga Kecamatan Cibadak.
Dio tenggelam di Pantai Batu Bentang, Kecamatan Pelabuhan Ratu.
Tim SAR gabungan masih mencari satu korban lagi, yakni Dias.
bocah delapan tahun ini menemukan timsar gabungan yang pertama dikenali sebagai dio saputra lima belas tahun asal kejamatan cibadak